Pada libur Hari Kelahiran Pancasila, kawasan Taman Impian Jaya Ancol tidak dipadati pengunjung.
Hingga Selasa pagi pukul 9, jumlah pengunjung Ancol hanya berjumlah sekitar 2.000 orang.
Kawasan wisata andalan di Jakarta Utara ini sudah dibuka sejak pukul 6 pagi.
Pengunjung yang datang mengaku memanfaatkan hari ini agar terhindar kerumunan yang berlebihan saat momen Idul Fitri lalu.
Karena lebih dekat dan kemarin Lebaran itu kan penuh, jadi mungkin hari ini sepi gitu.
Lokasi yang strategis dan suasana wisata pantai menjadi daya tarik khusus Taman Impian Jaya Ancol.
Dadakan sih sebenarnya kemarin. Ya udah terus hunting tiket online kan, kebetulan dapet, ya udah cus deh ke sini.
Corporate Communication Taman Impian Jaya Ancol Rika Lestari menyampaikan,
Bahwa pengelola membatasi jumlah pengunjung.
Maksimal 10.000 orang.
Saat normal sebelum pandemi COVID-19, kawasan Ancol bisa menampung hampir 200 ribu pengunjung.
Petugas akan memeriksa suhu tubuh seluruh pengunjung sebelum masuk kawasan wisata.
Dan mewajibkan penggunaan masker serta jaga jarak di dalam kawasan Ancol.
Selain itu, pengelola yang dibantu oleh petugas tiga pilar dari kepolisian, TNI, dan Satpol PP.
Terus memantau keramaian di lokasi wisata.
Pengunjung yang memasuki kawasan pantai itu kami batasi ada pagar.
Dan juga ada kotak-kotak yang mereka wajib mengisi kotak-kotak itu supaya ada physical distancing.
Di saat mereka duduk-duduk dengan keluarga dan juga itu kami hitung jumlahnya.
Jadi kami terus melakukan monitoring dan.
Tidak ada aturan domisili pengunjung yang diberlakukan.
Namun pengunjung yang akan berwisata di Ancol wajib membeli tiket secara online melalui website ancol.com.
Pintu gerbang Ancol dibuka mulai pukul 6 pagi hingga 9 malam.
Taman Marga Satwa Ragunan masih menjadi pilihan bagi masyarakat untuk berwisata di hari libur nasional.
Ribuan pengunjung pun memadati hampir setiap kandang hewan di sana.
Setelah dibuka mulai tanggal 18 Mei lalu,
Taman Marga Satwa Ragunan kembali dipadati oleh pengunjung.
Per jam 11 siang tercatat sebanyak 13.000 pengunjung yang datang ke Taman Marga Satwa Ragunan.
Sejumlah aturan juga masih diterapkan.
Di kondisi pandemi COVID-19, pengunjung ber-KTP DKI diharapkan melakukan registrasi secara daring satu hari sebelum hari kedatangan.
Jam operasional Taman Marga Satwa Ragunan juga masih dibatasi, yakni pukul 7 pagi hingga 2 siang.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi masa liburan hari lahir Pancasila,
Kita sudah terhubung dengan koresponen CNN Indonesia Priscila Dauhan di Taman Marga Satwa Ragunan.
Dan ada produser.
Lapangan CNN Indonesia juga Siva Maulida di kawasan Ancol.
Selamat pagi, Cila.
Cila, bagaimana pantauan Anda terkait situasi di tempat Anda berada saat ini?
Apakah tempat wisata atau di Taman Wisata Ragunan ini dipadati oleh pengunjung hari ini?
Iya, Ferdi, selamat siang.
Benar sekali kalau per jam 12.45 saat ini.
Di belakang saya sudah terlihat ada sedikit kepadatan pengunjung.
Yang datang berwisata di Taman Marga Satwa Ragunan hingga siang hari ini.
Tadi disampaikan per pukul 11 siang ada sekitar 13.000 pengunjung yang datang.
Namun hampir 2 jam berselang ternyata jumlahnya sudah menyentuh angka 16.300 pengunjung per saat ini, Ferdi.
Nah, artinya memang ada peningkatan yang cukup signifikan begitu pengunjung yang datang ke sini.
Untuk berwisata, namun memang pengetatan aturan juga masih terus diterapkan di sini.
Contohnya saja tadi dari depan pintu gerbang ini sudah ada tempat cuci tangan.
Kemudian ada pengecekan suhu tubuh yang juga tadi sudah kami lakukan juga.
Kemudian juga cukup banyak tersedia tempat cuci tangan dan juga hand sanitizer begitu.
Yang bisa dimanfaatkan pengunjung untuk selalu.
Sadar menjaga kebersihan.
Namun yang juga perlu dievaluasi, Ferdi, kami tidak melihat cukup banyak pengawas begitu.
Yang bisa mengingatkan pengunjung untuk selalu menggunakan maskernya.
Di saat sedang berjalan-jalan di Taman Marga Satwa Ragunan.
Karena terlihat meskipun banyak pengunjung yang menggelar tikar begitu untuk piknik bersama keluarga.
Masih ada pengunjung yang tidak menggunakan masker.
Namun memang ini menjadi kesadaran bersama.
Supaya setiap pengunjung yang datang ini bisa selalu disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Dan tadi juga kami sempat berbincang juga dengan staf humas Taman Marga Satwa Ragunan, Wahyudi Bambang.
Yang memastikan kalau memang masih ada aturan yang diterapkan terkait protokol kesehatan.
Khususnya di masa pandemi COVID-19.
Memang masih.
Namun tentu saja ini juga harus diikuti dengan pengawasan yang cukup ketat.
Dan jam operasional juga masih dibatasi, dibuka pada pukul 7 pagi dan ditutup pada pukul 2 siang.
Ini berbeda dibandingkan dengan masa pandemi COVID-19 yang bisa dibuka lebih pagi dan juga ditutup lebih sore dibandingkan dengan masa pandemi COVID-19.
Terima kasih, Cila. Kita bergeser ke Siva saat ini berada di kawasan.
Siva, kita tahu di musim libur kemarin Ancol juga menjadi sorotan karena longgarnya protokol kesehatan yang diterapkan di sana.
Untuk libur hari ini bagaimana pantauan Anda, Syifa? Apakah sudah cukup teratur dan sudah ketat penerapan protokol kesehatan di sana?
Ya, Ferdi dan pemirsa, sejak kami memantau ataupun kami sampai di kawasan Taman Impian Jaya Ancol.
Pagi tadi hingga saat ini memang pengunjung di kawasan Ancol masih terpantau kondusif, tidak ada kepadatan ataupun kerumunan yang memang berarti begitu di dalam kawasan ini.
Tadi data terbaru begitu yang kami terima per pukul 12.15 siang waktu Indonesia Barat di kawasan seluruh Taman Impian Jaya Ancol ini sudah tercatat ada sekitar 7.200 begitu pengunjung yang masuk.
Namun selain itu tercatat pula ada pengunjung yang sudah meninggalkan kawasan Taman Impian Jaya Ancol ini sebanyak 1.900.
Sehingga kemungkinan pada saat ini di seluruh kawasan Taman Impian Jaya Ancol masih ada pengunjung sebanyak sekitar.
Dan sebenarnya jumlah 5.300 ini tersebar di beberapa unit lokasi wisata yang ada di kawasan Taman Impian Jaya Ancol.
Seperti Dunia Fantasi, kemudian ada juga SeaWorld dan juga Ocean Dream Samudera.
Sehingga sisanya begitu yang ada di kawasan pantai yang juga menjadi favorit bagi para pengunjung kawasan Ancol ini ada sekitar 1.700 orang saja begitu.
Hal ini tentunya ataupun jumlah ini memang masih jauh begitu dari kapasitas maksimal yang ditentukan oleh pihak pengelola Ancol, yaitu hanya
10.000 pengunjung saja per hari.
Jika memang ada penambahan ataupun kelebihan dari 10.000 itu, pengelola sudah mengantisipasi untuk tidak memasukkan lagi pengunjung di waktu yang bersamaan.
Sehingga tidak ada diupayakan, tidak ada kerumunan ataupun kepadatan di dalam kawasan Taman Impian Jaya Ancol.
Selain itu, untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19 di kawasan ini,
Pengelola juga menurunkan satgas yang terdiri dari tiga pilar, yaitu ada kepolisian dan juga TNI hingga Satpol PP untuk memantau kerumunan-kerumunan di dalam kawasan Taman Impian Jaya Ancol.
Tadi sebelum saya melaporkan secara langsung juga ada tiga pilar tersebut yang berkeliling di kawasan Taman Impian Jaya Ancol ini untuk memberikan imbauan kepada para pengunjung dengan pengeras suara.
Mengingatkan terus-menerus agar.
Menjaga jarak, lalu selalu mengenakan masker mereka dan juga senantiasa membersihkan tangan mereka menggunakan hand sanitizer ataupun di wastafel-wastafel untuk mencuci tangan.
Dan selain itu juga memang aktivitas di kawasan Taman Impian Jaya Ancol ini ada beberapa pengurangan.
Begitu misalnya salah satu yang masih dilarang itu adalah di kawasan pantai.
Ini masih dilarang bagi pengunjung ini untuk melakukan renang secara langsung di pantai.
Jadi memang aktivitas para pengunjung di kawasan Taman Impian Jaya Ancol ini masih sebatas bersantai begitu di pinggir jalan, menggelar tikar-tikar berbarengan dengan keluarga mereka ataupun masing-masing pengunjung.
Dan untuk mengantisipasi kerumunan di sekitar ini juga, pengelola sudah membatasi dengan membuat kotak-kotak.
Tertentu dan diberikan jarak sehingga bagi pengunjung yang akan melakukan atau menggelar tikar di kawasan ini harus berada di dalam kotak tersebut.
Jadi tidak boleh keluar begitu dari batas tersebut sehingga jarak aman masih bisa diterapkan.
Dan untuk operasional dari Taman Impian Jaya Ancol sendiri ini memang tadi kami memantau sudah mulai ramai ataupun sudah mulai dibuka sejak pukul 6 pagi.
Dan pantai ini sendiri masih akan dibuka hingga pukul 9.
Malam. Nah, tadi pagi kami memantau untuk aktivitasnya sendiri di kawasan ini beragam.
Jika di pagi hari tadi banyak yang melakukan ataupun memanfaatkan kawasan ini untuk berolahraga ringan seperti jalan kaki, kemudian ada juga yang jogging dan tidak ketinggalan.
Ada juga yang memanfaatkan kawasan ini untuk bersepeda begitu, Ferdi dan pemirsa.
Namun di menjelang siang hari para pengunjung ini
Mayoritas memanfaatkan kawasan ini untuk bersantai bersama keluarga mereka di pinggir pantai Ancol dan menikmati angin-angin, sedikit angin-angin sepoi di sini.
Sambil menunggu siang hingga sore hari sebelum mereka kembali ke rumah masing-masing.
Dan memang yang paling penting pihak pengelola terus mengingatkan, terus menerapkan protokol kesehatan sehingga insya Allah ataupun bisa.
Diantisipasi begitu tidak ada.
Kerumunan ataupun bisa mencegah penyebaran COVID-19 di kawasan wisata Taman Impian Jaya Ancol. Ferdi.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Siva Maulida dari kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Dan sebelumnya juga ada koresponden CNN Indonesia Priscila Dauhan dari kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Terima kasih teman-teman, selamat kembali bertugas.